Kita beralih ke topik lainnya, Saudara. Timnas Indonesia akan menghadapi Vietnam.
Dalam laga kualifikasi Piala Dunia 2026.
Bermain di hadapan puluhan ribu penonton, Indonesia harus menang.
Demi menjaga asa lolos ke babak selanjutnya.
Laga melawan Vietnam nanti malam jadi pertandingan penting bagi Indonesia.
Karena saat ini timnas berada di dasar klasemen.
Usai kalah dari Irak dan ditahan imbang Filipina.
Bermain di kandang jadi keuntungan Indonesia meraih kemenangan melawan Vietnam.
Pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong optimistis bisa memberikan kemenangan bagi Indonesia.
Pada laga lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2022.
Kendati beberapa pemain andalan mengalami cedera.
Indonesia ditargetkan menang melawan Vietnam nanti malam.
Utama Gelora Bung Karno, Jakarta melawan Indonesia.
Pelatih Vietnam bilang kemenangan melawan Indonesia.
Bisa menjaga asa bagi Vietnam melaju ke babak selanjutnya. It's clear that the match tomorrow, it's also a big challenge.